Iya, angin kan hujannya deres.
Ih, apa sih itu angin toh?
Kok ada suara?
Mama kan belum pulang.
Oh, aduh. Pakai mati lampu segala lagi.
Thank you.
Ya Allah, kayak banyak aja bocornya. Ya Allah, rumah gue.
Maknya lagi ribet begini bocor ngangak ngongok aja.
Mau megangin yang sebelah mana nih, Bobby?
Anak gue kebo banget sih.
Oh, kayak kebo aja lo.
Ya Allah, kenapa Neng Susan?
Neng Susan kenapa?
Aduh, ada apa ya?
Calon mantu gue kenapa di rumahnya Bobby?
aduh abis ini bangun
Apa yang banjir?
Siapa yang banjir?
Muka lo kebanjiran.
Buset dah, Mak.
Orang lagi tidur enak-enak malah disiram.
Penyu air tawar kali ya, Mak?

Teriak. Ah!

Salah sambung kali. Muka lo tuh yang
Salah sambung, sini. Salah sambung mana di sini. Udah, pokoknya ayo kita ke rumah Susan temenin Mak.
Sekarang tuh malam, Ma, di luar banyak begal, ih ngeri.
Eh, lo denger ya, entuh justru entuh malam-malam ini mak curiga ada apa-apa sama si Susan.
Ayo buruan sekarang temenin mak. Ayo.
Allahumma sholli, bangun.
Kapan ke mana?
Ke rumah si Susan sekarang, ayo.
Ya mau gimana lagi, Man? Gue masih ada urusan.
Tapi masih hujan loh.
Gue juga bingung nih gimana cara gue ke mobil.
Bujurnya gede banget lagi.
Yaudah nih, gue ada jas hujan, lu pakai aja dulu.
Udah, gak usah, gak usah, gak usah.
Udah serius, serius, gak apa-apa. Serius gak apa-apa. Udah, gak usah, gak usah, gak usah.
Soalnya kalau gue pakai ini terus nanti lo ke kosannya gimana nanti?
Nyantai kali. Kan kosan gue deket dari sini, gue tinggal lari.
Cuman ingat, lu pakai, lu balikin ke gua dan lu jaga baik-baik jangan sampai robek ya.
Siap, nggak bakal rusak deh.
Aduh, makasih banget ya, Man ya.
Jaga baik-baik ya.
Kok mati lampunya lama banget sih?
Perasaan dari tadi gak nyala-nyala.
Mana cuma ada lilin lagi.
Takut. Aduh, nyala dong lampunya.
Bunyi pintu kebuka sih?
Iya, angin kan hujannya deres.
Ya pasti itu angin toh.
Suara langkah siapa tuh?
Mama kan belum pulang.
Calon mantu. Astagfirullahaladzim.
Siapa yang nunggu?
Orang Susan yang meluk duluan.
Udah berani.
Dicampur daging terenggiling.
Minumnya di ujung teluk.
Badan kayak guling.
Sama Susan main peluk.
Lu mulai berani ya meluk-meluk gue.
susah yang meluk gue
Mana?
Ya Allah, calon mantu.
Beli batu bata di toko bangunan.
Boleh aja lu pada pegang-pegangan.
Kan lo berdua belum muhrim.
Pengen tahu kagak dikirim-kirim.
Bobby tahu kita bukan muhrim.
Ya udah jangan begitu.
Kesempatan apa orang yang meluk?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini emak sama Bobby kenapa bisa nyampe di sini?
Makanya emak sama Bobby kemari.
Teriak-teriak ketakutan, langsung mati tuh tutut.
Ini mak bangunin Bobby kemari. Ada apa, Neng?
Apa?
Waduh.
Aduh, dia ngeles, ngeles.
Lihat deh kalau nggak percayaan. Nggak percayaan.
Pasti gara-gara ketakutan tadi.
Gue jadi gak sadar mencet nomor.
Terus kenapa tadi teriak-teriak?
Aduh, bikin hatiku merana.
Aku khawatir dengan dirimu.
Enggak kok, Ma, gak apa-apa.
Cuman tadi takut aja.
Soalnya petir sama hujannya.
Gede banget pakai ada acara mati lampu lagi.
Neng, lain kali kalau ada.
Ape-ape ketakutan kayak tadi.
Langsung aja ya.
Sampai jumpa.
ke tempat yang lain